Pengen cerita sesuatu.
Tapi gak bisa sekarang.
Kayaknya Adriana harus ketemu sama tante.
Gimana kalau Adriana ke rumah tante aja?
Tante juga jadi ikutan sedih.
Kasian banget sih kamu.
Ih, ini orang aneh banget deh.
Gue kan baru aja nangis.
Udah kasihan aja sama gue.
Pi, Papi coba telepon atau hubungi lagi Mama Adriana.
Siapa tahu kali ini diangkat.
Ke mana ya Adriana malam-malam begini?
Sebenarnya kenapa sih Mama Adriana bisa sampai kayak gini?
Apa jangan-jangan ini gara-gara Reva ya?
Apa Reva ngelakuin sesuatu yang salah, Pi?
Adriana tadi kabur karena dia marah sama papi.
Dia marah karena dia.
Kalau papi sudah tidak lagi percaya sama dia.
Itu nggak penting untuk dibahas.
Yang penting sekarang adalah.
Kita temukan Adriana.
Coba kalau kita ke rumah mamanya.
Kamu belok kanan.
gue bingung deh
padahal gue seneng
Duh, gue
Bingung deh.

Diajarin sama Boy udah berhasil bikin papi sama Adriana berantem.
Kayaknya papi itu benar-benar mencintai Adriana.
Tapi kasihan juga papi.
Dia nggak tahu siapa itu Adriana sebenarnya.
Dia nggak tahu kalau Adriana tuh nggak mencintai papi.
Adriana tuh cuma ngejar harta kekayaannya aja.
Sebenarnya aku harus gimana ini?
Makan duluan saja ya.
Mama udah gak tahu jam berapa, mereka belum pasti pulangnya.
Gak usah Bi, gak apa-apa.
Boy nunggu mama sama papa pulang dulu aja.
Biar makan bareng.
Ya sudah tuh.
Bibi ke belakang dulu ya.
Kompak banget nih pulang bareng nih berdua.
Kan selalu kompak tau.
Tanding sama Chandra.
Kamu kenapa-kenapa gak, nak?
Coba muter, muter, mama lihat.
Kan mama udah bilang.
Ngapain sih ikut ikutan bertarung?
Mama kan udah gak izinin.
Ya, Ma, sebenarnya sih Boy udah nolak.
Cuma dengan terpaksa.
Boy harus bertarung sama dia.
Tapi kamu menang gak, Boy?
Ih, papa mau gimana sih?
Kenapa sih, Ma?
Berarti kamu, Boy.
Kamu berarti menyelamatkan nama.
Perguruan Macan Putih.
Tepok jidat deh, ini papa gimana sih?
Kok malah senang?
Kalau si Boy kenapa-kenapa tuh gimana?

ih malah senang ini lagi gitu gitu gitu nih papa gimana sih

Papa kan seneng karena.
Ya, pokoknya mama gak mau deh.
Kalau Boy sampai kenapa-kenapa kayak waktu itu di rumah sakit.
Masih inget kan?
Gak mau, Mama.
Jadi wajar kalau dia tuh pasti ada yang minta tanding.
Ya kalau nggak sama Chandra pasti ada orang yang minta tanding lagi.

Ya pokoknya mama gak mau deh kalau si.
Tetep aja mama gak mau.
Mama gak mau sampai si ganteng kuadrat babak belur.
Atau masuk rumah sakit.
Ya beda dong cowok sama cewek mah.
Pokoknya sama aja nggak boleh.
Aduh.
Udah lapar, Ma, nungguin papa sama mama dari tadi.
Ternyata. Iya. Berarti kita makan roti.
Si Aden.
Pinter, hebat.

Ngademin si mama sama si papa yang lagi memanas.
Iya nya, kayaknya ada yang kurang deh.
Memang bibi teh sudah nyiapin.
Sebentar ya, bibi ke belakang.

Pada ke mana?
Mana?
Kenapa ditutup ya?
Pada ke mana masa ke Bandung?

Ini aku depan rumah kamu.
Ini aku di rumah sakit, Mon.
Enggak, bukan aku.
Abah kena demam berdarah.
Kamu kasih tahu nama rumah sakitnya apa.
Aku ke sana sekarang ya.
Udah, gak usah.
Lagian kan ini udah malam.
Abahnya juga udah tidur.
Yaudah kamu yang sabar ya sayang ya.
Neng, bagaimana si Abah, Neng?
Aduh, kasihan pisan atuh si Abah teh.
Yang penting sekarang kita doa.
Semoga si Abah nggak apa-apa dan cepat sembuh.
Mudah-mudahan Abah panjang umurnya.
Kalau nggak ada Abah.
Kita supaya.
Mending kita semua berdoain yang terbaik aja buat Abah.
Biar Abah cepet sembuh.
Ini kan udah malem.
Jangan pada nangis, berisik, Om.
Mending kamu semua pada tidur.
Neng aja yang istirahat.
Biar kita yang jagain si Abah ya.
Gak usah dijagain, Om.
Kan udah ada suster.
Atuh si Abah teh.
Bentar lagi turun.
Ini pastinya.
Neng lebih baik.
Masuk ke dalam.
Jagain si Abah.
Soalnya si Sardung berisik terus.
Kamu juga mewek.
Abah lagi istirahat.
Ntar bangun lagi Om ya. Neng masuk dulu ya, Om ya.
Gue harus ke mana ya sekarang?
Ke rumah mama.
Itu sama aja bohong.
Mas B tahu kalau gue ada di rumahnya mama?
Kalau gue di sana yang ada mama juga bakalan ada di pihaknya Mas B.
Oh my God, emak gue rempong banget.
Gak seru banget sih.
Jadi gue harus ngelakuin sesuatu.
Ke rumah mama.
Oke. Handphone, handphone. Duh, malam-malam siapa sih yang telepon ah?
Ada apaan ya?
Tante, Adriana pengen curhat sama tante.
Pengen cerita sesuatu.
Tapi gak bisa sekarang.
Kayaknya Adriana harus ketemu sama tante, boleh tante?
Gimana kalau Adriana ke rumah tante aja?
Adriana, tante juga jadi ikutan sedih.
Kasian banget sih kamu.
Ih, ini orang aneh banget deh.
Gue kan baru aja nangis.
Udah kasihan aja sama gue.